Bagaimana situasi terkini di Amerika?
Kami sudah terhubung via Skype dengan Esther Sianipar.
Warga negara Indonesia di Minneapolis, Amerika Serikat.
Selamat malam waktu Amerika, Esther.
Selamat malam, Rizky.
Suasana di Minneapolis terkait dengan kerusuhan ini per hari ini, Esther?
Kalau saat ini saya memang tinggal di rumah.
Karena itu sudah dari peraturan dari pemerintah lokal.
Untuk kita di rumah stay safe dan mengamankan diri.
Jadi saya monitor dari rumah bahwa demonstrasi masih berjalan.
Dan sudah pindah ke kantor polisi.
Ya Esther, ini sepengetahuan Anda ada berapa banyak WNI yang bermukim
Di Minneapolis, dan ini apakah sudah ada arahan dari Kedutaan Besar Indonesia?
Terkait dengan kegentingan di Minneapolis saat ini.
Iya, Rizky, saat ini WNI yang tinggal di Minnesota sekitar 100 ke 200.
Dan 50 dari angka tersebut termasuk mahasiswa seperti saya.
Dan kami sudah mendapat arahan dari Pak Konjen RI Chicago.
Untuk kita semua tinggal di rumah, amankan diri.
Jangan pergi ke mana-mana, jangan pergi ke hotspot.
Supaya tidak ada kejadian yang tidak kita kehendaki.
Ya Esther, kalau misalnya bisa digambarkan kalau dari tempat Anda tinggal saat ini.
Ke tempat hotspot yang terjadi kerusuhan berapa jauh jarak tempat tinggal Anda?
Sekitar 15 menit.
Dengan mobil, Rizky.
Berarti cukup dekat ya, 15 menit dengan mobil.
Ya, cukup dekat.
Tapi saat ini wilayah kami aman.
Oke, jadi wilayah tempat Anda aman.
Kemudian juga ini kan kalau misalnya kita tahu saat ini juga sebenarnya.
Pandemi COVID-19 juga masih cukup tinggi di Amerika Serikat.
Ditambah dengan adanya kerusuhan ini.
Nah, ini bagaimana sih situasi di sana dengan dua kejadian besar ini?
Kemudian juga apa langkah yang dilakukan oleh pemerintah di sana?
Di tempat Anda berada untuk menenangkan warganya saat ini?
Jadi saat ini, mulai hari ini sudah ada curfew.
Jadi warga diminta untuk tinggal di rumah dari jam 8 malam sampai jam 6 pagi.
Untuk besok harinya, dan mungkin itu akan dilakukan lagi besok.
Jadi itu juga menghindari supaya warga tetap safe di rumah dan juga tidak ada penyebaran yang cukup signifikan karena akibat dari COVID-19.
Tapi kalau yang saya lihat, saya pantau memang warga ada juga yang pakai face mask kalau lagi keluar, relawan yang memberikan medical supply, mereka juga memakai peralatan COVID, peralatan.
Untuk COVID-19, menjaga mereka dari COVID-19, dan juga dan saat ini itu pun yang dilakukan oleh relawan lainnya juga.
Ya baik, Esther Sianipar, warga negara Indonesia di Amerika Serikat, terima kasih sekali atas informasi Anda dan tetap jaga kesehatan, waspada, dan mungkin tetap komunikasi dengan pihak kedutaan juga dan jaga keselamatan Anda di sana.
Terima kasih Esther, selamat malam.